Tidak apa-apa, Nyai.
Terima kasih telah menyelamatkan saya.
Kalau boleh, mari Kisanak mampir ke rumah saya.
Ada apa kau memanggilku ke sini, Guru?
Aku butuh bantuanmu.
Bantuan apa itu, Mak?
Ilmu setan jangkiku belum sempurna sepenuhnya.
Maka dari itu,
Aku belum bisa memusnahkan.
Anak keturunan Kiai Ageng Prayogo.
Aku memohon bantuanmu.
Tentu dengan senang hati.
Pasti aku akan membantumu, Mak.
Katakan saja siapa yang aku harus habisi.
Aku tidak pernah meragukan kesetiaanmu.
Orang itu tidak boleh tinggal di kampung kita.
Daripada membahayakan banyak orang, lebih baik.
Kita binasakan saja dia.
Jangan omong sembarangan.
Selidiki dulu yang benar.
Kita harus ambil tindakan lebih cepat.
mendingan kita binasakan saja
Sembara tidak akan diam.
Dia pasti akan membela diri.
Nanti akan terjadi keributan.
Orang-orang sudah berani melawan kita.
Sudah berani melawan perintah pemimpin kita sendiri.
Mau membinasakan Sembara.
Apa? Kata mereka, Sembara itu siluman harimau.
Ayo kita serang.
Kita binasakan.
Ayo kita tangkap Sembara.
Ayo kita tangkap Sembara.
Ada apa ini? Mau ke mana kalian?
Kami mau menangkap Sembara.
Dia manusia harimau jadi-jadian.
Beberapa bulan yang lalu, dia membuat onar di sini.
Banyak orang yang mati akibat keganasannya.
Dan sekarang dia kembali lagi ke sini.
Sebelum menimbulkan malapetaka.
Lebih baik kita hancurkan dia.
Hancurkan saja dia.
Kita binasakan dia.
Ini Farida, anakku satu-satunya.
Dan dia tahu siapa manusia harimau itu sebenarnya.
Manusia harimau adalah Mardian.
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri di kamarku.
Di kamar pengantin.
Dia tiba-tiba berubah menjadi harimau jadi-jadian.
Rian, kamu kenapa?
Pak Reza. Dian.
Cepat bawa ke kamar.
Farida! Farida, bangun, Farida!
Ada apa ini?
Ini dia manusia harimau yang Ndoro.
Tunjukkan telapak tangan kirimu.
Kalian semua salah tangkap.
Dia manusia harimau.
Iya, betul. Benar.
Aku yang lebih tahu.
Dia bukan manusia harimau.
Bawa Rosmina ke tempat.
Dia harus diobati.
Kalau tidak dia berbahaya.
Terserah kalian mau percaya atau tidak.
Yang jelas ceritanya.
Tidak ada yang aku kurangi atau aku lebihkan.
Untuk apa aku menikah dengan Sembara?
Kalau dia manusia harimau.
Yang akan membuatku celaka.
Jangan pernah ikut campur urusan aku.
Hei kalian berdua.
Nyai tidak apa-apa, Nyai.
Terima kasih telah menyelamatkan saya.
Mari Kisanak mampir ke rumah saya.
Kenapa kamu menangis?
Kenapa Kanjeng tega melakukan ini padaku?
Aku sudah tidak berguna lagi.
Aku bukan wanita suci lagi.
Kamu bicara apa, Bestari?
Kanjeng sudah merampas semuanya.
Kanjeng sudah merampas semua kesucian dan kehormatan yang sudah aku jaga sepenuh hati.
Aku bukan wanita suci lagi.
Aku sudah jadi wanita kotor.
Apa yang sudah aku lakukan?
Aku sungguh tidak ingat apa-apa.
Kalian berbuat asusila.
Aku tidak terima.
Kau perlakukan putriku serendah itu.
mau pergi kemana kamu berdebok
aku akan menjamu
saya akan memukanku
Seperti suara seluring suami saya.
Saya hafal sekali dengan suara seluring suami saya.
Tapi kenapa suaranya begini?
Peniup seruling itu sedang marah, Nyai.